Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Kami, saya Periwarjo Gubernur Desa.
Dan juga Ketua Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Bersama 16 dari industri.
Dan perusahaan infrastruktur pembayaran.
Untuk kemerdekaan Republik Indonesia tahun 75.
4 tahun lalu kita menghadiahkan.
Yang alhamdulillah menyelamatkan Indonesia dari COVID.
Nah, hari ini kita menghadiahkan.
NKRI kemerdekaan ke-78 dengan kris tuntas.
Dan dimulainya uji coba kerja.
Telah berhasil dengan Thailand dan Malaysia.
Saya akan bacakan pokok-pokok dari.
Yang pertama, Bank Indonesia pada hari ini.
Meluncurkan Sandak Nasional fitur baru.
Kris untuk transaksi tarik tunai.
Transfer dan setor tunai atau kris tuntas.
Dan juga implementasinya kris tuntas.
Bagi PJB yang telah siap.
Untuk mengembangkan fitur ini.
Dimulai secepat-cepatnya 1 September.
Dan selambat-lambatnya 30 November 2022.
Tergantung kesiapan dari teknologi.
Peluncuran yang dilaksanakan bertepatan.
Dengan peringatan 78 tahun.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Ini menjadi bentuk kontribusi.
Dan juga hadiah dari Bank Indonesia.
Bagaimana mendigitalkan ekonomi keuangan Indonesia.
Sekaligus untuk memperluas fitur fitur kita.
Sesuai dengan blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Sekaligus juga tadi QRIS Indonesia dengan Singapura.
Nah, apa yang fitur-fitur yang baru dari QRIS Tuntas ini?
Yang jelas ini bisa untuk tarik tunai.
Tarik tunainya bisa melalui ATM.
Transfernya bisa tidak hanya melalui mobile banking.
Juga mengenai uang elektronik.
Secara rinci adalah begini.
Biaya tarik tunai dengan kris tuntas.
Ditetapkan sesuai kesepakatan dengan industri.
500 per transaksi.
Untuk transaksi on us intra PJB melalui agen.
Dan transaksi off us antar PJB.
Nah, sedangkan transaksi on us intra PJB.
Via ATM tidak dikenakan biaya.
Ini lebih murah dibandingkan biaya tarik.
Yang sebesar Rp7.500.
Atau tarik tunai melalui agen.
Yang dapat berkisar 10.000 sampai 20.000.
Makanya ini hadiah bagi rakyat Indonesia.
Untuk tarik tunai biayanya Rp6.500 per transaksi.
Untuk transfer dengan kris tuntas ini.
Kalau BI Fast kan harus pakai account.
Kalau kris tuntas boleh balik account.
Tapi juga boleh pakai uang elektronik.
Bahkan untuk transaksi sampai dengan Rp100.000 per transaksi.
Nah, kami sepakat untuk juga lebih murah lagi.
Yaitu Rp2.000 per transaksi.
Untuk transaksi sampai dengan Rp100.000 per transaksi.
Sehingga ini menyasar bagi masyarakat kita.
Yang belum terkoneksi kepada rekening bank.
3T, terpencil, terluar, dan juga terjauh di sana.
Itu biayanya lebih murah.
Sehingga ini inklusi bisa lebih kuat.
Biaya ini dikenakan untuk transaksi off us.
Sedangkan transaksi on us intra PJB.
Kris tuntas biayanya untuk setor tunai.
Dengan kredibilitas sebesar Rp5.000 per transaksi.
Untuk transaksi on us melalui agen.
Sedangkan transaksi on us intra PJB.
Via ATM tidak dikenakan biaya.
Dibandingkan biaya setor tunai melalui agen saat ini.
Yang dapat berkisar 10.000 sampai 20.000 per transaksi.
Adapun saat ini layanan setor tunai.
Yang bersifat op us antar PJB.
Sehingga kris tuntas diharapkan menjadi solusinya.
Mengikuti kebijakan batas nominal transaksi kris yang berlaku.
Peluncuran KRIS Tuntas mulai hari ini.
Telah melalui berbagai tahapan uji coba.
Dan bersama antara Bank Indonesia dengan industri.
Termasuk fase uji coba oleh industri.
Dalam ruang uji coba inovasi teknologi sistem pembayaran.
Yang ada di sini 16 penyedia jasa pembayaran.
Dan penyelenggara infrastruktur sistem pembayaran.
Yang diharapkan menjadi penggerak pertama.
Beliau-beliau ini akan menggerakkan pertama.
Akan siap mulai 1 September.
Untuk itu kami komitmen antara Bank.
Untuk segera bisa mengadopsi fitur kris tuntas ini.
Termasuk melakukan penyesuaian sistem.
Kris Tuntas juga memungkinkan pengguna.
Untuk dapat melakukan transfer dana.
Serta tarik tunai dan setor tunai.
Atau agen kris tuntas.
Kris di aplikasi pembayaran.
Antar PJB, bank dan lembaga.
Berupa akun rekeningnya di bank.
Dengan dilengkapi fitur notifikasi.
Oleh karena itu, KRIS Tuntas ini bertujuan.
Perluasan akses pembayaran digital.
Kepada seluruh lapisan masyarakat.
Dengan jangkauan ke seluruh wilayah Indonesia.
Atau wilayah terdepan, terluar, dan terpencil.
Untuk mendukung stabilisasi sistem pembayaran.
Itulah mengenai kris tuntas.
Kita kan sudah berhasil implementasinya.
Sudah berhasil dengan Malaysia, dengan Thailand, sudah pokoknya sudah.
Jalan. Kalau Anda ke Malaysia sama Thailand.
Kalau Indonesia juga bisa menggunakan kris.
Nah, untuk Singapura kami sudah berdiskusi.
Nah, kita sepakat mulai hari ini.
Oleh karena itu kita sudah sepakat.
Antara Bank Indonesia dengan Monetary of Singapore.
Lakukan inisiasi uji coba.
Sehingga ini akan juga menyasar UMKM.
Serta mendorong pertumbuhan pariwisata.
Uji coba akan melibatkan industri ASPI juga.
Dan juga perwakilan kedua negara.
Kepada Pak Santoso dan seluruh industri yang bersama-sama.
Kita menindaklanjuti dan melaksanakan.
Melalui digitalisasi sistem pembayaran.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi upaya kita.